Keluarga sering mendengar cerita dari luar.
Bahwa kamu adalah pemuda yang sombong.
Mudah marah dan sering menyakiti orang.
Apa benar begitu?
Mereka hanya iri dengan kehebatanku saja, Bopo.
Kamu itu memang hebat.
Tetapi kamu salah menggunakan kehebatan kamu itu.
Itu namanya takabur.
Aku tidak peduli kata mereka, Bopo.
Buktinya tidak ada satupun yang bisa mengalahkan.
Dan Ayu Lasmini diculik orang. Apa?
Mungkin anakku diculik oleh Ki Boyo Putih.
Ini pasti kelakuan.
Tapi bagaimana menyelamatkan anak kita?
Aku tidak akan membiarkan anak kita diculik oleh Ki Boyoputih.
Cepat selamatkan Lasmini.
Kamu jahat! Ya! Ayah dan ibumu tidak akan mungkin tahu di mana aku berada. Aku ini ingin melakukan sesuatu.
Karena ayahmu sudah berani mengobrak-abrik padepokanku.
Ayahmu akan bertekuk lutut di tanganku. Banyak, Pak, ikannya, Pak. Woro woro. Woro woro. Woro woro. Woro woro. Woro woro. Kenapa ya, Pak? Woro woro. Kenapa ya? Woro woro. Woro. Aduh, aduh. Tenang, tenang. Begini woro-woronya.
Kalian cari empu di negeri ini.
Kalau ketemu, adu kekuatan denganku.
Tidak ada yang bisa mengalahkanku.
Kalau bisa, aku yang akan memberi kalian hadiah.
Jaka Supa itu hebat dan sangat tampan.
Iya, karena kesombongannya saya tidak suka sama dia.
Kamu sengaja menantang.
Aku, ha?
Ampun cakap.
Dia sudah minta maaf. Dia bukan lawanmu, Jaka Supa.
Ini, Kang, tuak yang paling enak, Kang.
Tapi aku ingin ditemani.
Siapa yang mau menemaniku minum?
Aku tidak mau minum sendirian.
Kang Jaka, jangan Kang Jaka.
Kang Jaka, jangan Kang.
Aku di sini untuk bersenang-senang.
Jangan ada yang ikut campur.
siapapun yang berani ikut campur
Campur.
Bunuh.
Jaka Supa, anakku.
Keluarga sering mendengar cerita dari luar.
Bahwa kamu adalah pemuda yang sombong.
Mudah marah dan sering menyakiti orang.
Apa benar begitu?
Mereka hanya iri dengan kehebatanku saja, Bu.
mereka hanya iri dengan kehebatanku saja bopo
Kamu itu memang hebat.
Tetapi kamu salah menggunakan kehebatan kamu itu.

Namanya takabur.
Aku tidak peduli kata mereka.

Buktinya tidak ada satupun yang bisa mengalahkanku.
Kalau kamu memang merasa hebat,
Carilah lawanmu yang sebanding.
Kan.
Aku pasti bisa mengalahkan orang itu.
Boyo Putih.
Ki Boyo Putih adalah pendekar yang hebat.
Sekarang dia menculik putri tunggal Adipati Surangga yang bernama Lasmi.

Dan bawa dia ke Kadipaten.

Kalau kamu memang benar-benar orang yang hebat.

Aku mendengar kehebatanmu.
Kamu adalah putra.
Sahabatku.
Tolong selamatkan anak kami Lasmini, Jaka Supa.
Sehebat apa pun Ki Boyo Putih itu.
Aku pasti bisa mengalahkannya.
Dan aku berjanji akan membawa putrimu kembali.
Kalau memang begitu.
Aku akan memberikan separuh hartaku kepadamu.
Janjimu harus ditepati.
Dia menguasai semua ilmu hitam.
Baiklah, aku akan segera membuktikan.
baiklah eh sumpah
apa kali kita ter situ
Hei!
Mau ke mana kamu?
Hei! Lasmini!
Jangan lari!